Permukiman warga di wilayah Kebon Pala, Kampung Melayu, Jakarta Timur kembali dilanda banjir.
Banjir ini merupakan kiriman dari wilayah Bogor yang dilanda hujan lebat pada Senin sore.
Hingga Selasa dini hari tadi, ketinggian air di permukiman warga berkisar 1 hingga 2 meter.
Namun warga memilih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Yang paling bawah 2 meteran. 2 meter. Pak RT, ini berapa KK sih yang kerendam, Pak RT? Ya.
T13 ada 160.

Sebelah ini sekitar 50-an ya.
Belum lagi yang di belakang tuh, ada lagi.

tidak kurang lebih
Kalau penyebab banjirnya sendiri apa sih, Pak?
kiriman sih ini
Kiriman. Selain kiriman ini memang dataran.
Ini memang posisinya ada di pinggir kali persis. Ya, sekitar 50-an.
50 meter dari sana tuh udah pinggir kali.
Wilayah lainnya yang juga terkena.
Dampak banjir kiriman yaitu Kelurahan Rajawati, Pancoran, Jakarta Selatan.
Ketinggian air di permukiman warga di sisi Kali Ciliwung ini mencapai 1,5 meter.
Sekitar 200 KK warga Rawajati terpaksa mengungsi ke rumah-rumah warga yang lebih tinggi dan juga ke pelataran puskesmas setempat.
Di RT 1 sampai 4 ada 1,5 meter.
Tengah ada. Ada berapa rumah, Bang, kerendam? Kerendam ada 5 RT di sini. Iya. RT berapa aja, Bang? RT 1,
rt berapa aja pak
5. Itu di RW berapa, Bang? RW.
Hujan mah nggak lama karena ini kiriman dari Bogor.
Rumah yang terendam banjir ini mengungsi atau bertahan di rumah masing-masing?
Ada yang mengungsi, ada yang bertahan di rumah.
Warga berharap banjir kiriman ini segera surut agar mereka bisa kembali beraktivitas.
Gunawan Sugro, Jakarta.